Antisipasi peredaran narkoba antar napi.
Pengurus Lapas Paledang Kota Bogor merazia blok hunian warga binaan.
Petugas juga menggandeng pihak BNN untuk menguji urin para napi.
Dari hasil penggeledahan, ratusan telepon genggam dan barang ilegal disita petugas.
Petugas gabungan menggeledah ruang-ruang sel dalam blok-blok tahanan di Lapas Paledang, Kota Bogor, Senin siang.
Lemari, loker, hingga tubuh para napi menjadi sasaran pemeriksaan serentak.
Selain itu, para napi juga harus menjalani tes urin.
Setelah 2 jam penggeledahan, petugas tidak mendapati satupun narkoba.
Namun petugas menemukan dan menyita sejumlah ratusan benda dan telepon genggam yang dilarang dibawa ke dalam sel.
Hari ini mengadakan penggeledahan.
Kita ingin melihat bahwa lapas sekarang sudah bekerja sama dengan instansi penegak hukum.
Untuk sama-sama melihat kondisi lapas.
Apakah masih ada narkoba atau tidak, nanti kita akan lihat hasilnya.
Sipir akan kita juga tes urin.
Petugasnya akan kita tes urin bersama.
Seluruh petugas akan kita tes urin.
Razia lapas ini rencananya akan rutin digelar demi menekan angka pemakaian.
Sekaligus mempersempit ruang peredaran narkoba.
Muhammad Juanda.
Bogor. Berpura-pura memesan dua buah telepon genggam melalui online.
Seorang pria di Bandung melukai kurir dengan menyemprotkan cairan cabai lalu kabur.
Di Depok, 6 pengusaha diciduk polisi di sebuah perumahan mewah karena bermain judi.
Selengkapnya dalam Kilas Kriminal.
Lima orang anak jalanan di Bekasi menghabisi nyawa seorang temannya sendiri.
Lantaran tersinggung karena ucapan korban.
Kelima pelaku, yang tiga di antaranya masih di bawah umur,
Membunuh korban dengan menusukkan tanduk rusa di tubuh korban.
Korban tewas ditemukan di samping toko busana di kawasan Cikarang Selatan, Bekasi.
Sementara pelaku melarikan diri ke Sumedang dan Bogor hingga akhirnya ditangkap.
Pria berusia 31 tahun ini diciduk polisi karena melakukan aksi pencurian dengan kekerasan.
Terhadap seorang kurir alat elektronik online di kawasan Baladewa, Bandung.
Pelaku berpura-pura memesan dua buah telepon genggam melalui online.
Dan minta diantarkan pada alamat palsu yang kondisinya sepi.
Saat bertemu, pelaku sengaja melukai korban dengan menyemprotkan cairan cabai lalu kabur.
Menurut pelaku, aksinya terpaksa dilakukan demi membayar hutang istri yang bekerja di tempat hiburan malam.
Pengusaha di sebuah perumahan mewah di Cimanggis, Depok.
Dibekuk Satuan Reserse Kriminal Polresta Depok saat sedang bermain judi.
Para pelaku tergiur untung puluhan juta rupiah dengan jenis judi.
Yang mencocokkan gambar di dadu dengan kain bergambar ini.
Saat gelar perkara,
Salah satu tersangka pingsan.
Diduga karena stres akibat kalah judi puluhan juta rupiah sekaligus harus ditangkap polisi. Tim Liputan Transmedia.